Hidup. Lah Bang Jaja, rasa nggak? Masih ada napasnya nggak? Ada. Gue masih hidup. Alhamdulillah, Bang Jaja akhirnya masih
Loh, kok lo tahu Opi kabur dari rumah sakit jiwa?
Berarti lu juga dong yang masukin dia.
Lama-lama berdua jadi gila tau gak?
Dia pasti bingung tuh.
Lu gimana cara keluarnya dari rumah sakit jiwa?
Berarti mereka bisa tahu dong nanti kalau Tante Merry yang asli itu.
Enggak, tenang aja.
Kan Tante Mila sama Adi masih di penjara.
Opi kok bisa keluar dari rumah sakit jiwa ya?
Tapi kok gue gak dikasih tahu?
Kok gak nyambung?
Gue telepon Om Adi.
Pasti ada yang nggak beres nih.
Bikinin minum yang enak untuk papi.
Ah, saya sangat senang punya istri yang setia seperti kamu.
Nggak seperti Omas.
Papi tahu nggak?
Mami tuh cinta.
Banget deh sama papi.
Ya. Wah, wah, wah, wah.
Wow, anak papi.
Of you. Wow. Saya bangga sekali pada kamu.
Aduh, pinter banget ya, Pi.
Era tuh setiap hari kerjanya belajar terus loh.
Dia tuh gak pernah keluar rumah.
Kenapa kamu terlambat lagi?
Pi, tadi dia tuh nongkrong sama teman-temannya ke mall, Pi.
Coba coba lihat hasil ulangannya berapa.
Kamu harus contoh Era.
Jadi nggak mau dengar penjelasan kamu.
Bisa-bisanya dengan nilai seburuk ini.
Kamu malah pergi hura-hura ke mall, ha?
Nggak bisa begitu.
Saya akan stop semua uang untuk kamu.
Kamu tidak boleh keluar dari rumah.
Kecuali sekolah.
You understand?
Iya, betul tuh, Pi.
Si Laura nih, kayaknya emang harus dikasih pelajaran deh.
Tahu nggak waktu papi pergi tuh, yang waktu itu.
Dia tuh setiap hari ngelawan Mami.
Aduh, Mami sampai nggak tahu dia harus berbuat apa sama nih anak.
Keterlaluan banget bandelnya.
Betul tuh, Pi.
Aku tuh selalu aja bantuin Mami beres-beres di rumah.
Eh, dia malah senang-senang.
Mungkin dia ngerasa bebas kali papi.
Nggak ada di rumah.
Anak gak tahu diri.
Sama saja seperti Omas itu.
Aduh, sakit ya ditampar.
akhirnya kita berhati hati ya ampun
Emang biarin, rasain tuh.
Akhirnya papi benci juga kan sama si Laura itu.
Sekarang kita udah gak ada penghalang lagi.
Tinggal cari cara aja.
Gimana caranya ngusir Laura dari rumah ini.
Aduh, kalau urusan Laura sih.
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Sebentar lagi juga tuh makhluk jelek akan keluar dari rumah kita.
Kamu serahin aja deh sama Mami.
Gampang gitu sih.
Kayaknya kita udah gak butuh dia lagi deh.
Lagian kan, Papi udah percaya semua omongan Mami.
Aduh, tunggu dulu nih, Mami harus mikir nih.
Alah, Mami, udah singkirin aja.
Pintar banget kamu.
Om, jangan tembak saya dong.
Saya kan nggak salah apa-apa berdua.
Heh, Randy Sinting, mendingan gua nih lu tembak.
Jangan dia, dia nggak salah apa-apa.
Tembak gua aja.
Eh, lu jangan ngomong begitu dong.
Eh, lu berdua berisik banget sih.
Udah, mending lo sekarang ngitung deh ya.
Ya Allah, lindungin saya berdua ya Allah.
Bang Jaja mati dah.
Aja mati dah.
Aduh, lu berdua bego banget sih.
Bangun, bangun, bangun.
Bangun, bangun, bangun.
Masih hidup.
Lah Bang Jaja?
Rasa nggak? Masih dinapasnya nggak?
Gue masih hidup.
Alhamdulillah, Bang Jaja akhirnya masih hidup.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Gue bete banget nih jagain dua makhluk jelek ini.
Mana uang gua? Gua pengen tinggal di Jerman.
Eh, udah deh, kamu gak usah bawel.
Udah deh, urusan kamu tinggal di Jerman itu.
Biar kakak yang ngurus semua.
I will pay for that, okay?
Tapi kalau kamu udah bosen, ya tinggal singkirin aja tuh dua makhluk nyebelin itu.
Heh, kamu denger ya, Ren.
Kakak udah gak butuh lagi sama tuh perempuan bibir monyong.
Dan Paul tuh sekarang udah percaya sama kakak.
Dan kakak nggak mau sampai tuh perempuan hantu sialan itu masuk lagi ke dalam kehidupan kami.
Ya, udah deh kamu cari aja deh cara yang cantik gimana caranya.
Untuk singkirin mereka selamanya.
Udah deh Randy, kakak tahu banget deh kamu tuh adik yang paling bisa diandalkan.
Ini apaan, orang bukan tembakan beneran juga. Ah.
Sekarang semua orang di rumah ini jahat banget.
Everybody's so mean. Daddy.
Nggak percaya sama aku. Daddy jahat sama aku.
Gak ada yang bisa nolongin aku kecuali Nya. Nya.
I miss you so much. Nya sekarang lagi di mana?
Aku takut ada apa-apa semuanya.
Mudah-mudahan aja Nya nggak apa-apa.
Pa.
Pergi kamu dari sini sekarang. Nangis lagi.
wah ini berbontang
Lo masih mau nyokap lo panjang
atau panjang itu

Dan jangan berani-berani balik atau nemuin papi.
Iya, kamu tuh udah gak ada tempat lagi di sini.
Yang penting aku punya kerjaan.
Saya mau tanya kalau kalung ini.
Bener dibeli.

Yang membeli namanya Nyonya Omas.
Dia memakai kartu kredit.
Saya harus cari tahu yang sebenarnya.
Untung aja papi kamu tuh bodoh, ya kan?
Jadi dia bisa percaya sama omongan Mami.
Tentang si Oma sama si Laura brengsek gitu.
Dari Safira dan Era bohongin saya selama ini.
Gak nyangka ya.
Kalian pinter banget bikin kita.
Di mana Omas disekap.
Gue lepasin semua nih. Heh.
Ayah, gue bilang.